Kita ke informasi lain, rombongan mobil mewah Lamborghini mengalami tabrakan beruntun di ruas jalan tol Cipali Subang, Jawa Barat.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, semua kendaraan dievakuasi ke pos PJR Cipali Subang.
Terlihat dari video amatir ini, sebuah mobil patwal kepolisian mengalami kerusakan parah di bagian belakang.
Terlihat juga dua kendaraan minibus dan sebuah Lamborghini yang mengalami kerusakan.
Semua kendaraan yang terlibat tabrakan beruntun ini merupakan rombongan Lamborghini dari Jakarta yang hendak ke Cirebon.
Menurut salah satu supir yang terlibat kecelakaan, tabrakan ini terjadi ketika mobil Lamborghini yang paling belakang dari rombongan pecah ban dan sayap kendaraan lepas.
Mobil Lamborghini berhenti mendadak, diikuti mobil patwal kepolisian dan minibus kru Lamborghini.
Namun minibus kru Lamborghini yang paling belakang tidak dapat mengendalikan kendaraan sehingga menabrak tiga mobil di depannya yang berhenti mendadak.
Itu lampu putih, kalau nggak salah dia masih di tol, belum sampai sini, itu pecah ban.
Dan ada yang kayak sayap belakang itu jatuh.

Memang ininya aja apa, kayak touring apa gitu ya?
Iya, touring aja.
Keempat kendaraan yang terlibat kecelakaan dievakuasi ke pos PJR Tol Cipali, Subang.
Pihak kepolisian hingga kini belum bersedia memberikan keterangan.
Terkait kasus kecelakaan ini.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.